Direktorat Tindak Pidana Eksus.
Membentuk tim khusus.
Dan profesional. Langkah-langkah yang diambil selanjutnya akan
Yang ada tindak pidana eksus untuk menangani kasus ACT secara cepat, serius, dan profesional.
Langkah-langkah yang diambil selanjutnya akan melakukan pemeriksaan lanjutan kembali terhadap saudara A dan IH.
Kemudian mengambil keterangan dari 8 orang saksi yang terdiri.
Dari dua orang pelaksana proyek atau relawan konstruksi.
Dan 6 orang dari perangkat yayasan dan staf yayasan.